Ya uts, kalau gitu aku orang males.
Kok begitu sih kamu? Denger dulu.
Mama tuh udah ngomong sama Pak Mustaqim yang orang biro itu.
Dia itu mau tarik mama ke kantor.
Kalau kamu bisa jadi agent yang bagus, uang kita bisa banyak, Tut.
Jadi kamu kerja bagian lapangan, mama kerja bagian di kantor sama Pak Mustaqim.
Aa.
Kalau Esi curhat sama lawan jenis.
Esi juga begitu.
Esi tahu kalau hubungan kita ini nggak umum.
Tapi kan kita udah sepakat untuk bertahan.
Dan untuk bisa bertahan, kita teh harus bisa saling ngejaga.
Aa udah makan? Belum.
Gelis mau pakai apa?
umur terpaksa luni
sehingga mau hanya
Oh, oh, oh, oh, oh. Kimchi, kimchi, dorayaki, e, G, G, G, G. Ayo latihan, Na, nu, nu, ni. Oh yeah. Tut. Tuti. Nggak denger apa mama teriak-teriak dari tadi sih?
Ih, apa sih, Mams?
Kan aku udah.
Bilang kalau aku tuh gak bakat.
Jadi gak bakalan sukses.
Nggak ada orang sukses atau gagal.
Yang ada itu.
Orang males atau rajin?
Ya uts, kalau gitu.
Kok begitu sih kamu?
Mama tuh udah ngomong sama Pak Mustaqim.
Dia itu mau tarik mama ke kantor.
Kalau kamu bisa jadi agent yang bagus.
Uang kita bisa banyak, Tut.
Jadi kamu kerja bagian lapangan.
Mama kerja bagian di kantor sama Pak Mustaqim.
Apaan sih lagu begini?
Mana enak didengar sih tuh.
Kalau suami nggak nafkahin anak istri.
Itu ilmu fikih tingkat tinggi.
Kalau saya jelaskan kepada kalian.
Rambut kalian makin putih.
Ngasih ilmu itu harus lihat-lihat orangnya.
Salah ngasih ilmu bisa gila.
Gak mau, Pak Ustadz.
Nggak mau, Pak Ustadz.
Dagangan kamu masih banyak kok, Cat.
Gak ada yang berantem.
Bukan saya doain orang berantem.
Ada yang lagi deketin aku.
Aku pura-pura nggak tahu.

Esi mah percaya sama Aa.
Aa mah setia, nggak genit.
Udah makan, udah mandi, udah tidur.
Udah, nanya melulu.
Dulu. Teng teng teng teng teng.
Esi paham.
Aa mah pasti bosen setiap hari ngurusin Febri sama rumah.
Jadi Aa juga perlu ngobrol sama teman-teman Aa.
Jangan pernah curhat sama lawan jenis.
Apalagi masalah rumah tangga.
Aa tidak akan curhat sama lawan jenis.
Tapi kamu juga harus setia sama Aa.
Esi mah selalu setia sama Aa.
Kamu gitu kalau dikasih tahu.
Dan di sana juga kan gak sempet pacaran.
Kerjanya kan gak bisa ke mana-mana, A.
Ya, tapi kan banyak caranya.
Kamu bisa main di medsos.
Itu kan sama juga curhat sama orang lain.
Esi teh akan selalu setia sama Aa.

Kamu baru.
Tahu.
Kamu baru tahu.
Mau ke rumah ibu, Mak.
Kok ke rumah ibu?
Lagi susah ya?
Emangnya teh saya kapan pernah seneng?
Dari dulu juga susah.
Tapi kenapa ke rumah ibu?
Emang dia bisa bantu?
Dia sendiri susah.
Ya habis saya teh bingung. Saya tuh mau kabur tapi nggak tahu mau ke mana.
Kalau tahu tujuannya mah bukan kabur, tapi berkunjung.
Habis beli apa, Mak?
Ini beli benang.
Ya buat ngejahit baju si Edward atuh. Masa buat main layangan?
Si Ingkom teh sudah berani menggugat cerai.
Kamu teh benci sama Ngkom, tapi tidak mau menceraikan.
Supaya Engkom tergantung sama kamu.
Agama kamu buruk, Koswara.
Pengetahuan agama saya memang sedikit, Pak Ustadz.
Tapi saya selalu belajar.
Akhlak kamu buruk. Kamu teh sering marah-marah.
Gak sering, Pak Ustadz, sesekali itu pun ada alasannya.
Selalu ada alasannya.
Istri itu harus disayangi, tidak boleh dimarahi.
Kalau orang berbuat salah, berbuat hilaf, apalagi istri.
Tegur dengan lemah lembut, jangan dimarahi.
Engkom teh susah disuruh ngaji, apalagi sholat, Pak Ustadz.
Susah disuruh ngaji.